Kepolisian daerah Jawa Timur kembali membongkar praktek prostitusi online yang melibatkan dua mahasiswi sebuah perguruan tinggi swasta di Surabaya.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku mengaku menjalankan aksinya lewat media sosial.
Sekali kencan, pelaku mengenakan tarif 3 hingga 5 juta rupiah. Tadi sebelum datang kepada Sindikat prostitusi online yang memperdagangkan ayam kampus di Surabaya kembali dibongkar tim Subdit Cybercrime Ditreskrimsus Polda Jatim. Polisi menangkap dua orang tersangka yang diduga sebagai mucikari yang menjual mahasiswi kepada para pria hidung belang.